Sedikitnya 30 pengusaha UMKM asal Indonesia bersama sekitar 366 pengusaha UMKM asal Malaysia.
Mengikuti training dan coaching oleh pembimbing kewirausahaan Datuk Wira Azizan Osman asal Malaysia.
Di Hotel Kawasan Nusa Dua Bali, Senin siang.
Training kerjasama Kemenparekraf dengan penyedia pelatihan pembinaan.
Serta pemasaran bisnis asal Malaysia, Richworks International ini memberikan sejumlah materi pembelajaran.
Dengan target agar pengusaha UMKM bisa lebih mengembangkan usaha, pemasaran, strategi bisnis,
Hingga membangun jaringan atau relasi bisnis ke dunia internasional.
Untuk mendapatkan wawasan terkait dengan bagaimana membangun bisnis.
Karena Risworks ini sebagaimana kita ketahui bersama dikenal sebagai platform ya yang keren untuk pelatihan, pendampingan.
Inkubasi sehingga banyak pelaku usaha di Malaysia ya.
Yang betul-betul bisa dari yang skala UMKM bisa menjadi hebat ya.
Dan menjadi bisnisnya bisa mengglobal bahkan.
Sejumlah pengusaha UMKM asal Indonesia mengakui pemasaran hingga koneksi ke pasar internasional.
Menjadi kendala memperluas usaha mereka pasca pandemi COVID-19.
Dari segi SDM ya yang saat ini saya rasakan, lalu marketing.
Marketing saat ini dibutuhkan untuk endorsement mungkin, untuk promosi, dan itu saat ini belum maksimal.
Hanya kita perlu link aja, link atau pemasaran yang lebih luas lagi.
Karena mutiara Lombok sudah terkenal kan di seluruh dunia, jadi insya Allah untuk pengembangan kita berharap dapat ekspor.
Link-link ekspor untuk keluar dari Indonesia.
Kita belum pernah untuk mendistribusikan ke seluruh Indonesia.
Cuman alhamdulillah kita mengikuti rangkaian acara Kemenparekraf ini sudah sangat terbantu sekali.
Terpilihnya negara Malaysia berkolaborasi dengan pengusaha UMKM Indonesia. Yang boleh dilakukan dan yang kita hormati. Jadi bukan ini.
Atas kerjasama negeri sama yang kita telah Lantaran kedua negara memiliki banyak kesamaan.
Saya kira kami boleh buat benda yang sama di Indonesia.
Sebab buat bisnes sama ada di Malaysia atau di Indonesia lebih kurang sama.
Sebab target market.
Tetap juga sama manusia.
Mungkin yang berbeza sedikit dari segi governance ataupun undang-undang.
Tapi dari segi membina produk, memasarkan produk, menguruskan perniagaan.
More or less adalah sama.
Jadi kami harap moga-moga kerjasama yang terjalin ini dilanjutkan ataupun berterusan.
Moga-moga kami dapat menghulurkan tangan dan membantu usahawan-usahawan di Indonesia ini bangkit daripada krisis.
Saya melihat pasaran di Indonesia ini terlalu luas.
Dan kami yakin kami bisa membawa apa saja kejayaan yang telah kami cipta di Malaysia ke Indonesia.
Dan bisa berkolaborasi bersama dengan UMKM di Indonesia.
Pengusaha UMKM asal Malaysia yang hadir merupakan pengusaha milioner dari berbagai bisnis.
Mulai dari kuliner, kesehatan, fashion, hingga kriya.
Sementara UMKM asal Indonesia merupakan UMKM terpilih dari beragam bisnis usaha.
Yang memiliki skala.
Pemasaran atau sales lebih dari 150 juta rupiah per bulan.
Selain untuk memperbesar bisnis, kolaborasi pengusaha UMKM Indonesia dan Malaysia.
Diharapkan mampu membuka lapangan kerja bagi calon pencari kerja di tanah air.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Badung, Bali.